Buru-buru takut telat. Ya udah Kak, hati ya. Bye. Dah. Boy, kamu dengerin aku kan?
Kamu pasti keinget masa-masa kita pacaran ya?
Pasti dia lepas tangan.
Gue tuh care sama kalian.
Kita itu satu tim.
Gue gak akan biarin geng serigala pecah.
Gue tunggu kabar dari lo.
Semoga lu bisa bujuk Edo untuk maafin gue.
Adriana abis nelfon siapa sih?
Kok mukanya panik gitu?
Kakak tiba-tiba ada urusan mendadak nih di kantor nih.
Kalau kakak duluan, boleh nggak?
Ya boleh lah.
Kan dari tadi aku juga udah bilang aku bisa sendiri.
Aku kan udah gede sekarang, Kang.
Gak perlu ditemenin buat ke mana-mana.
Yaudah kalau kayak gitu.
Tapi kalau ada apa-apa, kabarin kakak.
Kakak jalan dulu ya.
Dari Tuan Putri.
Boy, makasih banyak ya kamu udah nemenin aku.
Jadi aku gak bosen.
Terus kamu juga udah jagain aku.
Boy liat deh.
Kakek nenek itu romantis banget ya.
Mereka udah tua tapi tetap saling sayang.
Perhatian sama satu sama lain.
Lucu banget deh.
Semoga kalau kita tua, kita juga seromantis mereka ya.
Makasih Mas udah mau bantuin.
mau dibawa ke mana
Udah tua aja saling sayang.
Cinta mereka gak habis.
Makasih ya, Mas. Berkat Mas, saya jadi begitu capek lagi angkatin kardus-kardus ini.
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Mas.
Astaga, ya ampun, gue lupa banget tas gue kan masih di mobil Kak Deyan.
Aduh, semoga Kak Deyan belum pergi dari sini.
Ngapain lu di sini ya?
Jangan jadi pengecut lo.
Gue gak mau ribut sama lo.
Apalagi tempatnya nggak tepat.
Ini rumah sakit.
Semua masalah nggak selalu harus diselesaikan dengan cara kekerasan.
Cewek gue lumpuh dan ninggalin gue.
Lo harus tanggung jawab.
Gak semua masalah bisa selesai dengan cara kekerasan.
Pengecut.
Kalian apa-apaan ini?
Hah? Pada ribut.
Ini rumah sakit.
Ngapain pada ribut?
Maaf kalau kita berdua jadi bikin keributan di sini.
Yaudah, kalian pergi dari sini.
Kakak kenapa kok mukanya gitu?
Loh, kamu udah selesai?
Belum, Kak, justru aku pengen ke kakak karena tas aku ketinggalan di mobil kakak.
Udah, Tuan Putri tunggu sini, kakak ambilin ya.
Gak apa-apa, Tuan Putri. Tadi kakak cuma ketemu orang nyebelin aja sih. Cuman gak apa-apa. Tuan Putri tenang aja. Yaudah kakak jalan ya. Kakak buru-buru takut telat.
Ya udah Kak, hati-hati ya.
Boy, kamu dengerin aku kan?
Kamu pasti keinget masa-masa kita pacaran ya?
Jadi dari tadi gue ngomong sendiri dong.
Gue kira Boy diem gak bales gara-gara dia terharu dengan kata-kata pujangga gue yang so sweet itu.
Taunya ditinggal pergi gitu aja.
Ngeselin banget deh.
Oh enggak, Sus, tadi ada semut di kaki.
Mau diantar ke kamar?
Nggak boleh marah biar Boy nggak ilfil.
Sekarang gue harus susulin Boy.
Gimana sih?
Momen sama Boy kan gue.
Ih, keganjenan banget sih.
Cantik juga enggak.
Cantikan kan juga gue.
Gue tuh harus ngapain lagi sih, Boy?
Biar lo nerima gue.
Semua yang gue lakuin hopeless, useless.
Gak ada gunanya semuanya.
Mbak, mbak, mbak.
Tinggalan kursi rodanya, Mbak.
Saya nggak sengaja.
Lo tuh ngapain sih peluk-peluk gue?
Dan kenapa gue tuh ketemu sama lo lagi, lo lagi?
Lo kenapa sih muncul mulu?
Antara dua hal ya.
Atau lo kecintaan banget sama gue?
Lu sehat gak sih?
Dan jawabannya nggak dua-duanya.
Heran gue ditolongin bukan terima kasih.
Malah nyerocos terus.
Ya terus ngapain lo pakai peluk-peluk gue?
Terus tiba-tiba datang kayak pahlawan kesiangan.
Sedikit pun gak ada niat gue untuk meluk-meluk.
Lu tuh harusnya seneng tau gak?
Bisa gak sengaja kepeluk sama gue.
Siapa yang seneng?
Menang banyak kan lo.
Pengen lupain tau gak sih momen tadi, astaga.
Alah, paling juga abis ini lu gak akan mandi pas pulang.
Karena ada aroma bau wangi gue kan di badan lo.
Ih, apaan sih?